Pramono Anung menegaskan, pesawat maskapai Garuda yang dicat ulang dengan logo Garuda Pancasila bukanlah pesawat kepresidenan yang baru. Pesawat itu merupakan pesawat yang disewa Sekretariat Negara.
Khusus untuk keperluan kunjungan kenegaraan ke Amerika Serikat.
Pesawat maskapai Garuda itu sengaja disewa.
Atas pertimbangan efisiensi biaya dan waktu.
Apabila menggunakan pesawat kepresidenan yang sekarang.
Itu harus transit 3 kali berdasarkan pengalaman yang dulu.
Dan setiap transit harus mengisi bahan bakar dan dihitung.
Biayanya akhirnya menjadi lebih mahal.
Direktur Utama Garuda Indonesia Irfan Setiaputra mengaku,
Akan sangat bangga dan siap.
Bila negara memanfaatkan pesawat milik Garuda Indonesia.
Sebagai pesawat kepresidenan.
Kita bagian dari pemerintah, kita akan selalu menyatakan siap.
Untuk tugas apa pun.
Kalau Anda tadi tanya mau menyewa.
Tapi kapan pun kita siap.
Itu bagian dari mandat kita sebagai flag carrier.
Dan kalaupun akhirnya itu kejadian.
Tentu sebuah kebanggaan besar buat kita.
Pesawat Boeing 777-300ER yang dimiliki Garuda Indonesia.
Diperuntukkan untuk penerbangan jarak jauh.
Dan dapat menampung banyak penumpang.
Pesawat jenis ini memang banyak yang belum digunakan.
Karena utilisasi yang rendah.
Akibat mewabahnya virus corona.
Tim Liputan, CNN Indonesia.